Sandi mengatakan ia datang meminta nasihat dari Kiai sebelum mengambil nomor urut di Komisi Pemilihan Umum.
Sandiaga Uno diterima pengasuh Pondok Pesantren Darul Rahman, Kiai Haji Syukron Ma'mun.
Sandiaga mengatakan Kiai Syukron adalah gurunya dan ingin meminta wejangan dari sang guru.
Pertemuan antara Sandiaga dan Kiai Syukron Mamun berlangsung tertutup.
Setelah pertemuan, Sandi menyampaikan ia mendapat pesan mengenai masalah ekonomi yang belum baik.
Masyarakat masih sulit mendapatkan bahan pokok dengan harga terjangkau.
Sandi juga menilai distribusi bahan pokok saat ini tidak merata.
Sandi menyatakan akan memantapkan visi misi menghadirkan kemakmuran dalam keadilan di masyarakat.
Terkait agenda pengambilan nomor urut peserta Pilpres, Sandi menyatakan tidak ada persiapan khusus.
Bagi Sandi, nomor urut ganjil atau genap sama saja, tidak perlu dipermasalahkan.